Besok besok pikir pikir lagi kalau mau main apa segala.
Pakde, kenapa Pakde?
Pak De.
Amalia keluar sebentar, Amalia.
Ya apa sih Butet?
Kau itu ngapain di sini?
Aku lagi cari Amalia darurat.
Kau itu macam anak baru saja, harus diingatkan dulu.
Ini kan kamar santriwati kan?
Pokoknya aku ada di dalam.
Lagi kan aku mau darus, mau ngomong doang sama.
Kalian tuh berisik banget sih, apaan?
Ini nama barangnya apa ya?
Harganya berapa? Itu tuh, denger ya, namanya drone. Harganya itu biasanya nyampe puluhan juta.
Tapi sih kayaknya kalau yang kayaknya.
Kurang dari 1 juta deh.
Ini bukannya mainan yang tadi siang itu mengganggu ya? Emang iya. Tuh kan? Yang jelas Haikal.
Sekarang mainanmu itu kusita ya.
Mainan kau itu mengganggu kami pada saat kami kerja bakti. Jadi mana mana mana?
Iya positif. Dibantuin saya ya, bikinin adonan. Ini terigu, ini telur. Entar telurnya campurin ke
Terigu ya, terus aduk-aduk. Oke.
Pinggangnya kenapa, Pak Ustadz? Udah berumur. Bukannya apa-apa, Pak De. Tadi saya itu kena tim.
Sampah sama para santriwati. Tapi untungnya dengan jurus yang saya miliki, saya bisa ngeles.
Set, set, ya. Terakhirnya saya ngijit kulit pisang.
Tadi sih belum berasa sakitnya.
Sekarang baru berasa.
Lah, Pakde sendiri kok hari ini tumben gak jatuh?
Pak Ustadz, yang namanya jatuh mah nggak perlu jemaah.
Bukannya gitu, Pak De.
Kan kita biasanya di sini jatuh tiap hari.
Ada aja bikin kita jatuh.
Saya tuh bukan apa-apa, jatuh juga karena ya tahu sendiri.
Sendalnya nggak masalah.
Tapi sendal Haikal.
Ponakan saya sendiri.
Saya ngerti sih perasaan Pak. Ponakan saya.
Sendiri.
Mana Pakde adonannya?
Duh.
pak ustadz apaan sih
Siti apaan sih?
Positi teriak-teriak aja deh ah.
Ini kejadian ini saya yang lebih kaget.
Sejak kapan betul?
Keluar dari mana?
Tuh lihat di bawah.
Orang nyuruh tuh aturan mah dengerin.
Kerja jangan sambil ngobrol.
Saya kan nyuruhnya terigu masukin telur.

Gimana, Dot? Aku masih bingung nih.
Mainan drone yang rusak ini mahal banget dong, Kal.
Tadi aku udah sempat benerin.
Ya, udah dibentuk.
Astagfirullahaladzim.
Kalau mau mecahin celengan bilang-bilang dulu dong, Kak.
Bantuin aku ambil uang.
Dot, rapiin.
Kalau misalnya kurang, ya minta aja ke Pakde.
Kan pade itu pade kamu, Kal.
Bukannya dibantuin malah dimarahin itu mah.
Kal, kal, kal.
Jangan asal ngeloyor aja.
Siapa tahu ini balasan dari Allah yang kamu udah makuin sendal si Haikal.
Usah diomongin loh.
Oh, jadi kamu pelakunya, Sobri.
Nanti nggak dijajanin.
Ngelapor dulu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Mana? Tungguin aku, bantuin aku dulu.
Tolongin aku dulu.
Aduh, kalau dikunci gemboknya.
Tuh.
tuh gimana ya
tuh gimana ya
Haikal, mau ke mana?
Itu Pasrikiti.
Tadi Haikal.

abis itu keluar tadi
abis itu keluar tadi

Haikal kekencangan nendangnya Pak Srikiti.
Ini cuma akal-akalan kamu aja.
Yang udah-udah begitu.
yang udah udah begitu
Ujung-ujungnya mau kabur lagi.
Udah begini aja dah.
tidak saya yang ambil tadi kemana itu arah bolanya jatuh
Udah, diem-diem sini.
Sampai lupa ngunci.
Aja kalau nggak dikunci dilari juga dah.
Ke mana tuh bocah?
Eh dah ya, elah Haikal.
Gua ngapa jadi kagak pinter-pinter sih?
Iya, pakai jepit lagi.
Ah, ini urusannya kena diomelin saya sama Ustadz Musa.
Lapangan dulu dah.
Tuh, bau amis.
Waalaikumsalam. Pakde, Bu Siti.
Kamu ngapain di sini?
Harusnya kamu itu di kelas sampai jam 12 siang.
Setelah jam 12 siang kamu siap-siap untuk makan.
Setelah makan, sholat zuhur berjamaah.
Setelah sholat berjamaah, kamu siap-siap untuk menyetorkan hafalan-hafalan ayat suci.
Setelah itu kamu siap-siap lagi untuk belajar.
Setelah belajar lagi kamu siap-siap untuk sholat berjamaah.

Setelah sholat berjamaah di masjid.
Udah, kamu belajar lagi.
Jangan lupa untuk setoran hafalan ayat Al-Quran.
Aduh, yang namanya Ustadz Musa.
Kalau ngomong panjang banget udah kayak kereta.
Pak Ustadz, kasih waktu itu.
Udah, ngomong dong ayo.
Ini Pak De.
Benerin pesawat mainan ini, Pakde.
Musa, ini punya anak sebelah.
Nggak sengaja dirusakin sama Haikal.
Kalau misalnya nggak dibenerin.
Kalau disuruh ganti.
Harganya mahal banget.
Pakde bisa bantuin?
Kalau gini Ustaz nggak ngerti.
Cek dulu Pak De.
Besok besok pikir pikir lagi kalau mau main apa segala.
Pak De, kenapa Pak De? Pak De, Pak De.
Musa, Musa apa Pak?
bu kana lancar lu
angka udah nyurut
Bantu-bantu gak?
Misalnya kayak cuci piring atau cuci mangkoknya, Mas.
Kebetulan banget, pelanggan saya lagi banyak.
Nyuci mangkoknya sama gelasnya di sana ya.
Nyuci mangkoknya nggak pakai lama ya.
Kamu tuh gimana sih?
Jadinya aku nggak jadi makan kan? Nggak mau.
Kamu tuh gimana sih?
Sini sini mangkoknya.
Udah, nggak usah bantuin lagi.
udah sana pergi aja